Guna mengantisipasi penyebaran virus corona sejak 6 Februari hingga 10 Maret 2021.
Pemerintah sudah menolak 126 warga negara asing masuk ke tanah air di sejumlah bandara dan juga pelabuhan.
Pihak Direktorat Jenderal Imigrasi Kemenkumham mengatakan.
Penolakan terbanyak terjadi di Bandara Internasional Ngurah Rai Denpasar, Bali.
Kalau kita rekap, Ngurah Rai 89, Soekarno-Hatta 22, Kuala Namu 7, Juanda 5, Batam 1, dan Batam Center 2.
Menyangkut nama-nama itu kan sesuai dengan kesepakatan dengan Menteri Kesehatan.
Nama-namanya masih kita rahasiakan.
Untuk sementara. Belum, bukan dirahasiakan, belum bisa kita publikasikan sekarang. Ya, langsung kita deportasi. Saat itu juga berarti.